Siapa sangka Kelapa mengantarkan Bambang Sardi menjadi penerima apresiasi Satu Indonesia Awards 2017.
Bidang teknologi yang diprakarsai PT Astra International Tbk.
Hasil penelitian tentang pembaruan pembuatan minyak kelapa murni dengan menggunakan metode fermentasi anaerob.
Mampu memberikan manfaat positif ke masyarakat di Sulawesi Tengah.
Jadi pembaharuan itu adalah segmentasinya pada metode yang selama ini dilakukan secara konvensional.
Kami berusaha mencari metode yang dilakukan tidak lagi konvensional.
Yaitu di dalam proses pembuatannya.
Kami tidak melibatkan lagi bahan kimia atau bahan-bahan aditif lainnya.
Tapi murni dari minyak itu sendiri.
Jadi coba kita mengkondisikan metode-metodenya atau tahapan-tahapannya sehingga menghasilkan produk yang lebih baik di situ.
Jadi ide awal pertama ya tidak terlepas dari bidang yang saya tekuni, yaitu chemical engineering.
Melihat potensi di lapangan bahwa adanya kelapa yang belum memberikan kontribusi besar kepada masyarakat.
Sehingga kami mencari produk lain yang tentu bisa memberikan kontribusi besar ke masyarakat.
Yaitu salah satunya adalah diolah menjadi minyak kelapa murni itu tadi sendiri.
Jadi dari situ kami terus melakukan uji coba kira-kira mana metode yang terbaik.
Dan didapatkan metode yang terbaik adalah fermentasi anaerob.
Ya, seperti itu.
Jadi kendala tentu ada, ya karena ini kan namanya riset terintegrasi.
Jadi pertama kita harus mengidentifikasi bahan baku.
Ternyata bahan baku yang kami lihat yang bagus itu dekat laut.
Kemudian usia panennya harus 4 bulan ke atas.
Kemudian kami menuju lagi ke tahapan berikutnya.
kami melihat bahwa air dalam pembuatan santannya tidak boleh pakai air pda
ya jadi kendala tentu ada karena ini kan namanya riset terintegrasi jadi pertama kita harus mengidentifikasi bahan baku

Tentunya air kelapanya sendiri yang kami gunakan.
Sehingga kualitasnya lebih baik.
Kemudian tahap berikutnya tidak perlu membutuhkan alat pemanas.
Cukup pakai ampas kelapanya yang dijadikan pemanas.
Itu tahapan-tahapan yang tentu tidak gampang melalui proses yang panjang.
Sehingga didapatkan satu metode yang terintegrasi.
Bahwa tahapan-tahapan inilah yang terbaik tadi.
Gagal tentu sering kan, ya jadi ini melalui butuh proses 3 tahun Pak untuk menemukannya.
Jadi dari 2015, 2016, 2017, ya jadi pertamanya gagal mungkin ya karena produknya tidak terbentuk.
Kemudian kondisi proses yang tidak baik, kemudian tentu tantangan paling penting adalah berkunjung misalnya ke Parigi.
Yang membutuhkan waktu yang cukup lama kan dengan kendaraan yang terbatas misalnya seperti itu.
Saat ini produk kami itu sepanjang dari Parigi Kota Raya menuju daerah Siniu Selanga.
Ampibabo sana sudah masyarakat jalankan sebagai satu sumber penghasilan.
Jadi mereka sudah membuat VCO. Kemudian yang tidak kalah penting, ternyata dalam produk kami ini ada satu limbah yang namanya blondo.
Blondo ini ternyata setelah kami teliti di laboratorium itu bisa menangani kasus stunting.
Dan itu tidak cukup di situ.
Saya kerjasama dengan Rumah Sakit Baznas, coba kita treatment kepada anak-anak yang menerima stunting, itu cukup berhasil.
3 bulan kita coba treatment ke 60 bayi, itu mampu menurunkan 90%, Pak.
Bayinya itu sembuh.
Dan itu rumah sakit Baznas dapat penghargaan, coba bisa dicek nanti di media.
Itu luar biasa, artinya produk lokal kita tidak kalah penting bisa menangani kasus stunting yang menjadi isu nasional saat ini.
Ekonomi alhamdulillah anggota setiap komunitas, jadi ini kan sudah menyebar ke komunitas-komunitas.
Itu punya penghasilan tambahan ya 750 per 1 juta per bulannya yang hari.
Yang selama ini hanya ibu rumah tangga, ya artinya full jadi petani.
Tapi sore hari dengan terlibat di situ bisa save 750 sampai 1 juta ibu-ibunya.
Yang paling penting itu adalah kegiatan saya tidak cukup saya.
Saya bisa memberikan virus-virus kebaikan kepada anak-anak muda tentunya kan.
Dan itu terbukti di daerah Parigi itu sekarang banyak anak-anak muda yang olah kelapanya.
Yang kedua, tentu harapan besar kita kapasitas produksinya semakin meningkat.
Ya, alhamdulillah produknya itu sebenarnya sudah seluruh Indonesia.
Dan metode ini sudah diadopsi banyak daerah.
Ya, jadi metodenya Pak saya berikan kepada orang.
Artinya silakan dipakai selama itu bermanfaat. Ya, itu.
Jadi harapannya ke depan kapasitasnya bisa banyak, produknya, penghasilan masyarakat semakin bertambah.
Kemudian kebaikannya itu semakin luas tersebar.